Non nggak apa-apa. Dia menolong Nadia tanpa pamrih, Mah. Kemarin sih Nadia udah beri uang ke dia, tapi dia
hmm gini mah gimana kalo besok kita ke rumahnya
Akan diketahui sama wartawan.
Di koran lagi. Ya kan? Iya sih, Ma. Tapi bagaimana juga kan kita harus mengucapkan terima kasih sama dia. Gini, Mah. Gimana kalau besok kita ke rumahnya? Apa? Ke rumahnya? Ya. Ke rumahnya dia? Ke rumahnya yang kumuh itu?
Kamu ini yang bener aja, Nat. Ngapain sih ke rumahnya dia?
Gini deh, kalau kamu mau bilang terima kasih sama dia,
Mendingan kamu nyuruh aja si Inem atau nyuruh tukang kebun kita.
Ya udah deh, kalau Mama nggak mau, biar Nadia aja ya.
Kamu tuh memang bener-bener deh.
Pada budek apa yang punya rumah ya?
Apa benar di sini rumah tukang ojek yang menolong saya kemarin?
Anak saya memang tukang ojek, tapi saya nggak tahu sudah menolong Neng.
Memangnya Neng siapa?
Ibu nggak kenal sama saya? Saya ini kan model terkenal yang suka ada di TV-TV.
Emangnya nggak pernah baca majalah atau koran gitu?
Di sini nggak ada TV, nggak ada koran. Ada juga koran bekas buat bungkus gado-gado.
Yaudah deh, Alamnya mana?
Saya datang ke sini untuk ngucapin terima kasih sama dia.
Saya Alam, Mbak. Silakan masuk.
Udah deh, nggak usah. Di sini aja, dalam pasti panas. Saya nggak biasa.
Saya datang ke sini cuma mengucapkan terima kasih karena kamu sudah menolong saya dan mengembalikan mobil mewah saya.
Nggak usah repot-repot, Mbak. Bukan saya nggak mau menerima pemberian dari Mbak, tapi saya menolong Mbak dengan tulus dan nggak ada maksud apa-apa.
Udah deh, nggak usah sombong. Kamu tuh miskin. Saya yakin, pasti kamu butuh uang dan barang-barang ini. Udah terima aja, nggak apa-apa kok.
Sekali lagi Mbak, saya mohon maaf. Bukan saya menolak pemberian dari Mbak, tapi saya menolong dengan tulus dan ikhlas.
Kamu bukan miskin aja ya, tapi sombong juga.
Maafkan segala kesalahan gadis ini, ya Allah. Sesungguhnya hatinya tidak demikian.
Kalau kamu nggak mau nerima, ya udah. Masih banyak kok yang mau nerima.
Ayo cepat angkat ke dalam.
Bu, apa saya bilang? Pak Guru itu guru mesum. Ibu lihat sendiri kan buktinya.
Cewek kayak gitu kok mau masuk ke dalam rumah.
Iya ya, nggak nyangka guru kok kayak gitu.
Cantik ya, Bu. Pasti dia anak orang kaya.
Iyalah, kalau bukan orang kaya, mana mampu punya mobil bagus gitu.
Shh, Tini nggak boleh ngomong begitu.
Kok saya masih ada di sini?
Waktu Mbak mau pulang, Mbak terjatuh. Sebelumnya Mbak ngerasa kesakitan.
Emangnya Mbak kenapa sih?
Enggak, saya nggak apa-apa. Saya udah biasa begini. Yaudah, Mas, saya mau pulang.
Neng, emang kuat bawa mobil sendiri?
Terus saya mau pulang naik apa?
Emang di tempat seperti ini ada taksi lewat apa?
Terus mobil saya mau ditaruh di mana?
Di sini memang nggak ada taksi, tapi bisa naik ojek ke pangkalan.
Kalau masalah mobil di sini aman. Nanti supir Neng bisa ambil ke sini.
Udah bang, anterin mbak ini ke depan. Dia mau pulang naik taksi.
Wah, Pak Guru ketipan rezeki.
Kalau yang begini sih nggak bayar juga nggak apa-apa ya nggak?
Culik perempuan baju pink sialan itu.
Saya mau kasih dia pelajaran.
Kalau yang gini sih nggak bayar juga nggak apa-apa.
Bilang tuh sama teman-teman kamu. Kalau sama perempuan yang sopan dikit dong.
Lepasin! Lepasin, apa-apaan sih? Tolong! Lepasin! Udah, ini bukan urusan.
Non ada yang luka?
Sekali lagi makasih ya.
Kamu punya urusan dengan mereka?
Saya nggak kenal sama mereka.
Sepertinya mereka sangat mengenal kamu.
Dan mereka ingin mencelakai kamu.
Kamu yakin mau pulang sekarang?
Dan naik taksi.
Sebenarnya sih.
Saya masih takut.
Saya antar sampai rumah.
Kita kok berhenti di sini?
Waktu maghrib sudah tiba.
Jadi maksud kamu, aku kamu suruh berdiri di sini untuk nungguin kamu?
Aku ini model terkenal.
Ntar kalau ada orang yang ngeliat gimana?
Di sini aman kok, Mbak.
Sebaiknya Mbak sholat dulu.
Waktu maghrib kan cuma sebentar.
Nggak lama. Sementara.
Perjalanan kita masih lama dan pasti macet, Mbak. Saya sholat dulu ya, Mbak. Lepasin, apaan sih? Tolong! Lepasin! Udah, ini bukan urusan lu. Ini pasti kerjaan istri Dani.
Kayaknya dia belum puas untuk mencelakai aku. Nadia, kamu kemarin ke mana aja?